Nah, meski belum puas dengan penampilan anak-anak asuhnya pada laga perdana Piala AFF 2022 kontra Kamboja.
Pelatih timnas Sinteyong memberikan pujian khusus bagi Jordi Amat.
Pelatih asal Korea Selatan ini memberikan pujian bagi salah satu pemain naturalisasi ini setelah Jordi tampil cukup apik mengawal pertahanan timnas.
Beberapa kali pemain klub Johor Darul Takzim ini mampu memutus serangan lawan.
Serta membantu rekan-rekannya membangun serangan secara konstruktif dari bawah.
Sinteyong berharap penampilan ini dapat menambah kepercayaan diri Jordi yang baru pertama kali tampil untuk skuad Garuda di ajang resmi.
Dan berikut adalah jadwal pertandingan Timnas Indonesia.
Selanjutnya, Minggu 26 Desember melawan Brunei Darussalam di Stadion Kuala Lumpur, Malaysia.
Berselang 3 hari atau Kamis 29 Desember, Timnas Indonesia kembali bertanding di GBK dalam big match.
Kemudian pertandingan terakhir skuad Garuda di grup A Piala AFF adalah melawan Filipina di Stadion Rizal Memorial.